Dunia Kiara di JTV.
Aku gak nyangka kejadiannya bakal kayak gini.
Semua ini aku lakuin karena aku sangat takut kehilangan kamu nantinya.
Aku sangat takut semua perbuatan aku kebongkar.
Dan pada akhirnya kamu pergi ninggalin aku.
Aku mencintai kamu, Mas.
Tapi yang udah kamu lakuin.
Benar-benar menyakitkan aku, Mas.
Aku jadi kehilangan Nindi.
Aku gak bisa menjaga dia.
Aku gak bisa nyampetin dia.
Itu penyesalan terbesar aku, Mas.
Karena aku udah kehilangan anak aku.
maaf siap standar
Bar.
andin masih di kamar
Andin.
Andin.
Masa Andin udah tidur sih?
Bye.
kenapa andin udah tidur sih
Aku
kenapa andin udah tidur sih
Aku.
kenapa andin udah tidur sih
kenapa andin udah tidur sih
Aku.
kenapa andin udah tidur sih
Aku
kenapa andin udah tidur sih
kenapa andin udah tidur sih
kenapa andin udah tidur sih
Saya udah bikin hidup kamu begitu berat.
Maafkan saya yang dulu.
Saya yang tersenyum di atas penderitaan kamu.
Saya yang udah sangat jahat melakukan ini sama kamu.
Saya udah sangat gak adil sama kamu. Maafkan saya.

Aku
Aku
sampai jumpa lagi
Dan saya janji.
Saya akan menebus semua kesalahan saya ke kamu.
Asalkan kamu berikan saya kesempatan itu.
dan saya akan menjaga diri saya
Besok pagi kamu antar semua berkas meeting ke

Sleep tight ya.
Nino ditusuk, Ma.
Kok kamu tiba-tiba manggil Om Baik?
Aku mau sholat, Oma.
Aku mau berdoa buat Om Baik.
Aku tanya Karina deh.
Kok belum datang taksi online kita ya, Pak?
Tadi sih 5 menit lagi katanya. Oh.
Kondisi Nino alhamdulillah udah lebih baik, Ros.
Tadi kira-kira jam 8 lewat 10.
Kondisinya sempat kritis, kita semua sampai panik.
Tapi setelah 20 menit kemudian.
Tiba-tiba kondisi Nino membaik.
Alhamdulillah kita semua senang sekarang.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
Aku.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.